Kejaksaan Agung Republik Indonesia menyatakan akan menerima putusan Majelis Hakim atas terdakwa Richard Eliezer dan tidak mengajukan banding.
Lantas bagaimana reaksi keluarga almarhum Yosua Hutabarat? Telah bergabung bersama kami ibunda dari Brigadir Yosua, Rosti Simanjuntak.
Selamat malam, Ibu.
Selamat malam, Mas Reza.
Ya, Bu, dari Senin hingga Rabu kemarin, sidang vonis untuk seluruh terdakwa sudah digelar.
Bahkan Ibu juga menyaksikan langsung di ruang sidang bersama dengan keluarga.
Bagaimana tanggapan Ibu terkait dengan vonis seluruh terdakwa?
Ya, tanggapan kami dari keluarga.
Terlebih saya ibunda almarhum dalam hal vonis yang diberikan oleh hakim.
Kami karena sudah mempercayai hakim adalah perpanjangan tangan Tuhan.
Yang bisa memberikan keputusan di dalam vonis kepada terdakwa.
Penegakan hukum di negeri kita telah diwujudkan oleh penegak hukum atau hakim yang mulia pada terdakwa.
Mulai daripada PS, karena dia telah terpenuhi di dalam unsur dakwaan pasal 340.
Yang melakukan pembunuhan secara keji dan secara biadab.
Jadi PS telah diberikan vonis hukum.
Seumur hukuman mati.
Maupun PC terpenuhi juga di dalam unsur dakwaan atau pembunuhan berencana 340.
Telah juga diberikan hakim vonis 20 tahun.
Begitu KM dan RR juga telah mereka karena ikut serta mereka di dalam pembunuhan berencana.
Terhadap anak almarhum Yosua KM telah dipenuhi juga tuntutan vonis.
Selama 15 tahun maupun RR 13 tahun.
Jadi di dalam hal ini, vonis yang telah diberikan hakim telah mereka nyatakan penegakan hukum yang seadil-adilnya.
Terdakwa terakhir yaitu Bharada E atau Richard Eliezer.
Dia diberikan hukuman vonis setahun 6 bulan.
Karena dia telah berani.
Melakukan kejujuran di hadapan persidangan akan membuka tabir kejahatan daripada Ferdy Sambo.
Maupun semua terdakwa yang selalu berkelit-kelit di dalam persidangan.
Jadi Bharada E telah dijadikan jadi JC ataupun dari perlindungan dari LPSK.
Ini adalah ketentuan vonis yang diberikan.
Hakim sama Brada S setahun 6 bulan.
Kami pun keluarga menghargai itu.
Namun kami sebagai keluarga merasakan pilunya memang perbuatan Bharada E ini terhadap anak kami.
Sampai merenggut nyawanya, begitu keji dan biadab.
Namun kami memohon dan meminta pertanggungjawaban Eliezer.
Janganlah hanya di persidangan ataupun di hadapan manusia.
maunya elieger nanti diperoleh
Maunya Eliezer nanti.
Semakin bertobat, semakin membuat pembelajaran yang sangat-sangat berharga dalam hidup ini.
Agar jangan mudah tergiur dengan apa pun janji-janji atasan.
Ataupun di mana pun dia berada di sekitar dengan orang-orang di sekitarnya.
Jangan mau hidupnya disesatkan oleh keserakahan.
Atau dengan nilai uang untuk berbuat kejahatan.
Sampai merampasnya orang secara keji dan biadab.
Jadi di sini vonis ini jadi pembelajaran berharga buat dia.
Untuk mempertanggungjawabkannya di hadapan Tuhan.
Karena semua perkataan itu perlu kita pertanggungjawabkan.
Karena ada hukum akhirat dan hukum dunia.
Baik, Bu Rosti, ini kan memakan perjalanan waktu cukup panjang, berbulan-bulan.
Dari awalnya skenario dibuat sampai akhirnya semuanya sudah diungkapkan di ruang sidang begitu.
Keluarga melihat ini semua sampai akhirnya semua fakta sudah dibeberkan?
Apakah memang sejauh ini keluarga sudah merasa lega begitu?
Karena publik sudah mengetahui apa yang terjadi sebenarnya.
Ya, tentu kami sebagai keluarga ada kelegaan.
Di dalam pembunuhan berencana anak kami almarhum Yosua.
Selama ini mereka membuat skenario-skenario.
Atau menggiring opini untuk.
Menyalahkan anak kami di dalam hal terjadinya pembunuhan berencana keji.
Yang dilakukan PS bersama CS-nya atau komplotannya.
Di sinilah terang-terangan di dalam persidangan mulai tuntutan daripada JU.
Sampai bacaan vonis atau yang dibacakan oleh hakim yang mulia.
Telah dibuka terang-terangan di sini atas kejahatan-kejahatan PS bersama komplotannya.
Sebagai ibunda daripada almarhum Yosua.
Kami memohon kepada Presiden maupun kepolisian.
Untuk membersihkan nama baik anak kami.
Harkat dan martabatnya.
Untuk kami keluarga perlu.
Dibersihkan dan dipulihkan namanya secara publik.
Maupun secara di hadapan media.
Fitnahan-fitnahan ini terhadap anak kami.
Agar nama anak kami boleh tenang juga dan damai di surganya Tuhan.
Agar jangan pembunuhan yang terjadi kepada anak kami.
Janganlah menjadi kematian yang sangat sia-sia.
Di dalam hal peristiwa pembunuhan berencana ini.
Baik, akhirnya perjuangan keluarga selama ini bisa terbayarkan dengan fakta.
Yang kini sudah diketahui oleh banyak publik.
Tapi Ibu Rosti, ini kalau kita lihat Ferdy Sambo, Putri Candrawati, Kuat.
Akan mengajukan banding atas vonisnya.
Tanggapan keluarga seperti apa?
Dalam hal Perdisambo maupun Putri Candrawati.
Ataupun terdakwa lainnya.
KM maupun RR.
Yang mereka mau naik banding itu adalah hak mereka.
Mereka berhak dalam hal itu.
Dan untuk kelanjutannya nanti kami mohon juga agar ini semua.
Kami memohon secara keluarga kepada publik maupun media.
Ataupun kepada ahli-ahli hukum agar mengkawal dalam kasus ini.
Agar jangan lagi terjadi nanti pembunuhan-pembunuhan.
Atau kejahatan-kejahatan yang luar biasa.
Yang boleh dilakukan segala instansi di mana pun berada.
Dengan memanfaatkan kekuasaan ataupun jabatan.
Dan jangan ada lagi sambo-sambo berikutnya yang terjadi.
Di negara Republik Indonesia.
Dan anak buah seperti Yosua yang dibunuh secara keji dan biadab.
Bu Rosti, ini saya juga mendapatkan informasi mengenai kabar tentang barang.
Dan juga sejumlah uang milik almarhum Yosua, anak Anda.
Masih belum dikembalikan kepada keluarga.
Apakah ini benar informasinya?
Iya, benar sekali karena almarhum memiliki barang.
Yang belum kembali kepada orang.
Tua berupa laptop maupun HP.
Begitu juga PIN emasnya dan ATM atau kartu identitas anak kami.
Semuanya SIM sampai KTP semua lenyap.
Jadi kami juga di sini menuntut atau memohon agar itu barang anak kami.
Karena kamilah sebagai ahli waris.
Daripada milik anak kami yang telah mereka rampas.
Dan mereka bunuh secara keji.
Ke mana keluarga akan menuntut barang-barang dan juga uang yang hilang tadi?
Kami tadi berangkat ke Mabes karena di dalam pembunuhan itu.
Ada laporan kepada kami dan ada suatu surat.
Bahwa barang milik anak kami disita sebagai barang bukti di penyidik.
Jadi barang itu kami mohon dikembalikan, namun belum selesai prosesnya.
Kepastian realisasinya pun belum sampai saat ini.
Karena tadi kami di Mabes ada sedikit tidak ada kesampaian sampai hari ini.
Milik barang anak kami tersebut kepada kami orang tua sebagai ahli waris.
Lalu Ibu Rosti, ini vonis sudah diberikan, apa langkah yang akan diambil oleh keluarga setelah ini?
Langkah yang diambil untuk saat ini semua.
Karena masih ada lagi yang belum dipanggil di dalam.
Kita lihat di dalam persidangan adanya rombongan-rombongan.

Belum dipanggil atau disidik.
Jadi pengacara kami telah membuat laporan berikutnya untuk itu hal itu.
Yang mengetahui adalah Bapak tim pengahat keluarga.
Tentunya kami sebagai media juga tetap akan mengawal.
Seperti yang tadi Ibu katakan bahwa harapannya ke depan.
Jangan ada lagi Sambo-Sambo berikutnya di Republik Indonesia.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Ibunda Brigadir Yosua, Rosti Simanjuntak. Selamat malam.